Pandemi COVID-19 tak menyurutkan minat warga untuk mengunjungi taman rekreasi.
Salah satunya adalah Transera Petting Zoo yang ramai dikunjungi para wisatawan.
Pada libur panjang Natal dan Tahun Baru ini, protokol kesehatan secara ketat pun diterapkan oleh pihak pengelola.
Untuk mencegah penularan virus COVID-19 di wahana wisata.
Sebelum masuk ke dalam arena wisata, pengunjung diharuskan mencuci tangan, menjaga jarak, dan juga dicek suhu tubuh terlebih dahulu.
Mulai pintu masuk sampai kita ke dalam area, semua kita wajibkan menjaga jarak, pakai masker, semua kita utamakan kesehatannya. Penting.
Berbagai aktivitas pun dapat dilakukan di wahana wisata edukasi berupa kebun binatang mini ini.
Pengunjung dapat berinteraksi dengan beragam satwa, mulai dari kelinci, berang-berang, hingga burung hantu.
Nah, jadi salah satu hal yang dapat dilakukan di Transera Petting Zoo ini adalah memberi makan hewan.
Yang salah satunya adalah yang menjadi primadona di sini adalah burung hantu.
Yang tentunya sudah jinak dan juga ada petugas yang akan mendampingi Anda.
Boleh dikasih makan, Mas? Dia tetap
Para pengunjung antusias menikmati wahana Transera Petting Zoo.
Hasanah salah satunya yang sengaja mengajak anak dan cucunya untuk dapat bermain dengan berbagai hewan lucu.
Ya udah berapa kali kemarin senang aja gitu.
Kolam renangnya senang banget.
Bergeser ke Bandung, Jawa Barat.
Di Saung Angklung Ujo, pengunjung dapat berwisata sekaligus menikmati hiburan pertunjukan alat musik angklung.
Yang Anda lihat saat ini merupakan tradisi arak-arakan atau dalam bahasa Sunda disebut helerak.
Dalam masyarakat Sunda, heleran biasa dilakukan saat perayaan.
Salah satunya adalah ketika panen.
Para pengunjung juga diedukasi soal macam-macam tarian Nusantara lengkap dengan kostumnya.
Yang menarik, di tengah pertunjukan para penonton akan dibagikan angklung.
Kemudian secara bersama akan memainkan beberapa lagu anak dari daerah sesuai arahan dari instruktur.
I like the performance. I learned how to play angklung.
Can I already hear the Indonesian traditional music.
Dia bisa ngerti tarian tradisional, alat musik tradisional, dan kemudian ya lagu-lagu tradisional itu perlu ditanamkan bagi anak-anak kita pada saat ini.
Pada masa pandemi COVID-19, pertunjukan dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan.
Pengurangan kapasitas penonton juga diterapkan.
Sebelum pandemi, aula bisa menampung 500 penonton.
Saat ini, aula hanya bisa diisi 150 penonton saja.
Interaksinya masih tetap berjalan, tetapi dengan model yang berbeda.
Tanpa ada sentuhan fisik gitu ya.
Selama masa pandemi COVID-19, objek wisata edukasi ini hanya melakukan pertunjukan pengenalan angklung.
Pada akhir pekan saja.
Tim Liputan, CNN Indonesia.